Pemerintah terus mengimbau masyarakat agar mengganti kartu tanda penduduk manual dengan KTP elektronik.
Hampir semua warga di sejumlah kecamatan di Jakarta sudah mengurus pembuatan iktp, tetapi terhambat ketersediaan belangko.
Para penjajah makanan keliling kini semakin rajin mangkal di sekitar kantor kependudukan dan catatan sipil Muaro Jambi.
Para pedagang es cendol khas Jambi, bakso bakar, sampai rujak mendapat rezeki lebih banyak sepekan terakhir.
Karena kantor itu lebih ramai didatangi warga.
Alhamdulillah dengan adanya nikmatnya dibagi-bagi gitu.
Dengan adanya pembuatan KTP, kami pedagang ini mendapatlah imbas keuntungan.
Dalam sepekan terakhir, ribuan warga Kabupaten Muaro Jambi memang banyak yang mendatangi kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Untuk mengurus kartu keluarga dan KTP elektronik.
Sebagian besar dari mereka belum merekam data pribadi dan keluarga karena tempat tinggal mereka jauh dari layanan iktp.
Warga takut terkena sanksi serta kesulitan untuk
Mengurus surat-surat pribadi atau keluarganya jika tak memiliki iktp.
Dengar-dengar dari berita tanggal 30 September terakhir pembuatan EKTP.
Ya ini pada ngurus ini rame-rame sama kawan.
Dalam sehari, kantor ini bisa menerbitkan 200 hingga 300 buah IKTP serta data keluarga bagi warga Muaro Jambi.
Per hari itu sampai bisa mencetak sampai 300, 200 sampai 300 KTP elektronik.
Juga dipengaruhi surat yang dari menteri.
Yang menyatakan bahwa tanggal 30 September bagi masyarakat yang belum melakukan perekam KTP elektronik akan dikenakan sanksi.
Sejauh ini, proses pembuatan iktp di sana tidak mendapatkan masalah berarti.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Selamat pagi, Albi.
Albi, apakah benar pada hari Sabtu ini ada proses pembuatan iktp di tempat Anda akan melaporkan kali ini?
Selamat pagi Yuda dan juga Anissa. Hari ini 27 Agustus 2016 memang rencananya sejumlah kantor kelurahan yang ada di
Wilayah DKI Jakarta akan membuka pendaftaran atau
yaitu beck hijos indonesia yant yang diberikan allegro ke evaporatenya
saya harganya lima belas air mean ellos tiga belas competition dan persetujuan saya yang sama dengan berikutin bagi saya
Untuk membuat IKTP. Dan saat ini sudah ada di sebelah saya salah
Seorang warga yang sudah datang sejak
Pagi tadi sekitar pukul 6.30. Selamat pagi Ibu, Ibu namanya siapa?
Soliha. Oke. Ibu Soliha dari mana ini?
Mampang Prapatan. Oke, dari sekitar sini ya Bu ya.
Oke, Ibu sudah dapat sosialisasi untuk melakukan pembuatan iktp hari ini dari kapan, Bu?
3 hari yang lalu. 3 hari yang lalu gitu.
Nah, tujuan Ibu membuat di sini karena apa, Bu? Apakah karena sebelum-sebelumnya susah kah atau seperti apa?
Sebelumnya kan sudah bikin tapi hilang, ini saya bikin lagi.
Kenapa nggak bikin di waktu-waktu sebelumnya itu, Bu?
Karena alatnya lagi rusak waktu itu.
Oh, alatnya rusak gitu ya, Bu?
Jadi saya dapat KTP yang lama.
Malah dapat KTP yang lama. Nah, kira-kira hari ini dijanjikan jadinya berapa lama, Bu?
Satu hari, Ibu.
Sebelum-sebelumnya Ibu ataupun suami Ibu untuk membuat KTP ada kesulitan nggak sih, Bu?
Nggak ada sejauh ini ya? Gitu.
Baik, terima kasih Ibu, selamat menunggu.
Ya, Anissa dan juga Yuda, itu salah satu warga yang akan mengantri untuk membuat IKTP.
Tadi juga saya sempat bertanya kepada salah seorang warga dari Kelurahan Pasar Minggu yang mana dirinya harus rela datang ke Kelurahan Mampang Prapatan ini.
Dikarenakan sudah mencoba untuk membuat IKTP di tempatnya berada, yaitu di kawasan Kelurahan Pasar Minggu, tetapi dijanjikan baru akan selesai sekitar 3 bulan.
Jadi dia harus datang ke Kelurahan Mampang Prapatan ini hanya untuk membuat IKTP yang dijanjikan satu hari selesai.
Ini artinya memang ada sejumlah masalah yang terjadi dalam pembuatan iktp.
Dan rencananya ini baru akan dimulai pukul 8.
Pagi nanti di Kelurahan Mampang Prapatan. Begitu Yuda dan juga Anissa.
Ya, baik, terima kasih Albi Pratama melaporkan langsung dari Mampang Prapatan, Jakarta.
Terkait masih dengan IKTP, pengurusan kartu tanda penduduk elektronik di kantor Kecamatan Mamajang, Makassar, Sulawesi Selatan justru sepi peminat.
Ya, warga yang datang hanya mempertanyakan IKTP miliknya yang sebelumnya telah memasuki proses perekaman sejak 2 tahun lalu.
Jika di sejumlah daerah di Indonesia.
Warga mengantri dan berbondong-bondong datang untuk mengurus EKTP, berbeda dengan di Makassar, Sulawesi Selatan.
Jumat siang di kantor Kecamatan Mamajang, pengurusan EKTP sepi peminat.
Hanya ada satu hingga dua orang yang melakukan pengurusan administrasi kependudukan.
Mereka datang hanya untuk mempertanyakan kartu tanda penduduk yang tak kunjung jadi, padahal mereka telah mengurusnya sejak tahun
2014. Iya, 2014. 2014. Jadi sampai saat ini sudah ada EKTP atau Belum ada. belum? Katanya alasannya apa, Ibu, dari pihak kecamatan? Belum juga ke kantor.
Belum ada katanya. Oh, belum ada katanya. Mengurus kembali. Iya, mengurus kembali. Oh. Jadi yang selama ini.
iya mengurus kembali

itu bisa dipakai atau
Bisa.
Sudah mati juga.
Sepinya pengurusan KTP di kecamatan ini lantaran sempitnya waktu di hari Jumat.
Karena hari ini juga hari Jumat, biasanya hari Jumat agak sempit pengurusan sehingga.
Namun pun jika memang dibutuhkan, kami tetap akan membuka jam kerja di hari lain.
Jika memang lonjakan ini atau kebutuhan untuk perekaman data ini dibutuhkan warga.
Pihak kecamatan mengaku telah mengingatkan sejumlah warga yang belum memiliki eKTP.
Untuk segera membuat e-KTP.
Ibnu Munsir, Makassar.
Ya, memang terkait iKTP ini.
Meski sudah lama diberlakukan.
Nampaknya masyarakat belum menyadari betul pentingnya KTP elektronik.
Sejak pemerintah mengumumkan bahwa 30 September mendatang adalah batas akhir pembuatan iktp.
Barulah warga berdatangan mengurus iktp.
Antrean panjang warga yang akan membuat IKTP tampak di kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Bandung.
Serta sejumlah kecamatan di Kota Bandung.
Hal ini terjadi setelah adanya pengumuman.
Batas waktu pembuatan iktp.
Di 30 kecamatan di Kota Bandung,
Masing-masing bisa melayani rata-rata 100 permohonan pembuatan iktp.
Karena permintaan yang cukup tinggi itu,
Pihak kecamatan pun kerap kehabisan belangko iktp.
Sebetulnya tidak habis.
Nah, mungkin kan kita ini Kota Bandung ini kan terbagi dari 30 kecamatan.
Nah, sedangkan blanko ini datangnya ini.
Jadi mungkin tidak habis.
Mungkin di sana mungkin tinggal sedikit.
Tapi yang datang mungkin lebih banyak gitu kan.
Untuk mengatasi keterbatasan pelayanan di tingkat kecamatan,
Karena setiap kecamatan hanya memiliki satu alat dan satu operator iKTP.
Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil membuka layanan pembuatan e-KTP setiap Sabtu.
Sejak awal Agustus lalu.
Sosialisasi pun dilakukan untuk mencapai target.
Kita memang untuk sosialisasi.
Langsung ke warga.
Kemudian LSM juga kader-kader.
Juga dalam sosialisasi kita juga sekolahan juga.
Kan di situ ada banyak anak-anak yang masih pemula.
Nantinya IKTP akan menjadi satu-satunya database warga.
Sehingga pemilikan KTP ganda tidak mungkin terjadi.
Ratih Astriani, Bandung.
Sementara itu terkait batas waktu.
Perekaman KTP elektronik.
Dinas Kependudukan Catatan Sipil.
Disduk Capil Kota Bogor.
Gencar melakukan sosialisasi ke warganya.
Sosialisasi dilakukan dengan cara menyebar mobil layanan di seluruh kelurahan.
Serta membuka layanan di tiap kantor kecamatan hingga pusat perbelanjaan.
Ya, dan sedikitnya
Tercatat puluhan ribu warga Kota Hujan belum melakukan perekaman IKTP.
Akibatnya mereka harus mengantri kembali lantaran KTP lama.
Yang mereka miliki terancam tak berlaku lagi. Hampir di setiap kantor kecamatan di Kota Bogor terus dipadati oleh antrean warga pemohon e-KTP. Mereka menunggu giliran proses perekaman yang digelar oleh petugas catatan sipil. Padahal sebagian warga
Memperoleh KTP. Nurjanah salah satunya. Emang ini masih panjang waktunya kan? Oh, masih panjang. Iya. Bu, gimana harapannya maksudnya dengan perubahan ke EKTP gimana sih, Bu? Pengen cepet-cepet jadi sih ininya, soalnya ini kan tahu sendiri tuh gampang rusak. Katanya EKTP seumur hidup, jadi nggak bikin lagi, bikin lagi gitu. Meski harus mengurus kembali, warga mengaku antusias mengantre untuk e-KTP.
Diharapkan dengan kartu identitas yang berlaku seumur hidup.
Mereka tidak dibebani lagi oleh birokrasi permohonan identitas penduduk seperti selama ini.
Jadi KTP. KTP. Agus Wiono. Dari jam berapa, Teh?
Tadi sih baru 8.30.
Sebelumnya ada pemberitahuan bahwa ada disuruh penggantian ektp.
Itu dengar berita di TV. TV. Iya.
Data yang dihimpun Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Baru sekitar 600 ribu warga yang sudah terdata dalam daftar rekam iktp.
Pendataan terhambat lantaran banyak warga yang tengah di luar kota.
Selain itu, tak sedikit warga yang sakit hingga sulit mendatangi dinas terkait.
Pihak Dinas Kependudukan Kota Bogor pun kini membuka layanan iKTP.
Di tiap kantor kecamatan hingga pusat perbelanjaan.
Petugas juga menyebar mobil layanan KTP di seluruh kelurahan secara bergiliran.
Itu bahwa perekaman yang belum pernah direkam.
Warga yang sudah memenuhi syarat untuk mendapatkan KTP elektronik.
Itu dari pusat ada kurang lebih sekitar 40 ribuan.
Terkait batas waktu yang dijadwalkan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Pada akhir September.
Disduk Capil Kota Bogor mengaku akan memberi kelonggaran bagi warganya.
Yang belum mendaftar iktp.
Hingga jatuh tempo yang tidak ditentukan.
Muhammad Juanda, Bogor.